Memperingati Hari Peduli Sampah, ribuan warga Tulungagung Selasa pagi ramai-ramai membersihkan sampah di lokasi wisata Pantai Gemah.
Dalam aksi itu, ribuan kilo sampah berhasil diangkut warga.
Aksi bersih sampah juga dilakukan sejumlah komunitas di Pantai Duta, Probolinggo.
Ribuan warga Selasa pagi berkumpul di kawasan wisata Pantai Gemah Tulung Agung untuk memperingati Hari Peduli Sampah.
Dengan membawa kantong plastik, ribuan peserta gotong royong memunguti sampah-sampah yang berserakan di sepanjang pantai.
Mulai dari sampah rumah tangga hingga sampai sisa bungkus makanan.
Dalam aksi bersih bersih ini, warga mendapatkan ratusan kilo sampah yang tersebar di seluruh pantai.
Selain di Tulung Agung, aksi bersih-bersih sampah juga dilakukan puluhan orang dalam komunitas pecinta lingkungan di Pantai Duta Probolinggo.
Mereka membersihkan sampah di tepi pantai yang menjadi tempat wisata andalan kota Probolinggo.
Mereka sebelumnya sudah mempersiapkan kantong-kantong plastik dan karung untuk tempat sampah dan selanjutnya dibawa ke tempat akhir menuju pembuangan sampah.
Kondisi Pantai Duta sebenarnya cukup indah, namun beberapa tempat terlihat jorok dengan banyaknya sampah di sekitar bibir pantai.
Para peserta aksi berharap kegiatan ini rutin dilakukan tidak hanya saat peringatan Hari Sampah saja agar pantai tetap terjaga kebersihannya.
Saya sebagai pengunjung sangat senang, Mas, karena dengan adanya kegiatan bersih-bersih itu.
Pantai menjadi bersih dan tentunya pengunjung akan lebih senang dan betah ada di pantai ini.
Sementara di Surabaya, peringatan Hari Sampah dilakukan puluhan murid SMA 17 Agustus Surabaya dengan membersihkan sampah di depan halaman sekolah.
Satu persatu sampah dipilih dan dipungut untuk dimasukkan ke tempat sampah.
Diharapkan dengan Hari Sampah Nasional ini, siswa-siswi dapat mengambil pelajaran tentang kesehatan dengan kebersihan lingkungan dan dapat diterapkan di tempat mereka tinggal.